Selain diadakan imbauan mudik, persiapan penyekatan pun juga dilakukan di sejumlah wilayah.
Untuk perkembangan terkini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani.
Selamat siang, Adit. Bagaimana sejauh ini persiapan penyekatan mudik Lebaran yang akan berlangsung kita tahu ya pada tanggal 6 Mei mendatang? Ya, Fani, terkait dengan situasi terkini untuk masa pengetatan dari larangan mudik yang akan berlangsung pada tanggal 6 hingga 17 Mei 2021 ini memang masih belum terlihat adanya petugas.
Untuk memeriksa seluruh pemudik atau pejalan atau menggunakan kendaraan yang akan lewat sini.
Karena seperti kita bersama bahwa sebetulnya dari adendum Satgas terbaru ini sudah diberlakukan dari mulai tanggal 22 April hingga tanggal 24 Mei.
Nah, kalau tadi pagi juga saya melihat di wilayah Kalimalang, tepatnya di Jalan Sumber Arta juga belum ada petugas yang bertugas di sana.
Padahal di daerah lain seperti di Kabupaten Bandung, seperti kita bersama bahwa sudah ada pemeriksaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Untuk memeriksa surat rapid antigen jika memang akan masuk ke wilayah Kabupaten Bandung tersebut.
Nah, kalau juga tadi saya lihat di sini memang ada beberapa pemudik yang menggunakan motor, membawa barang-barang yang cukup banyak.
Seperti itu melintasi di wilayah Jalan Raya Bekasi Kota Harapan Indah ini menuju ke wilayah Pantura.
Karena jalur ini nantinya akan menuju ke wilayah selatan dan juga wilayah Pantura.
Dan juga memang terlihat di sini jalanan begitu ramai karena memang tidak hanya dalam rangka mudik lebih awal.
tapi juga di jalan ini merupakan jalur yang lebih ramai
Kawasan industri sehingga memang menyebabkan beberapa kepadatan lalu lintas.
Nah, kalau tadi pagi memang ada petugas, tapi hanya bertugas untuk melakukan operasi justisi dalam rangka ketertiban menggunakan masker seperti itu.
Nah, ini menjadi salah satu catatan penting sebetulnya bagi kita semua dan juga bagi pemerintah bagaimana sebetulnya masyarakat akhirnya mensiasati.
Mereka tidak bisa mudik pada tanggal 6 hingga tanggal 17 Mei 2021 dengan mudik lebih awal, yaitu sebelum tanggal 5 Mei 2021.
Nah, ini menjadi catatan penting, harus bisa dilakukan perbaikan oleh pemerintah dengan segera agar kita sama-sama benar-benar bisa menekan penyebaran angka COVID-19 di Indonesia.
Dan jangan sampai terjadi seperti Indonesia.
Karena menurut survei yang dilakukan pemerintah, kemarin juga Jokowi sempat menyebutkan bahwa ada sekitar 18,9 juta warga Indonesia yang masih ingin mudik.
Dengan alasan sudah setahun mereka tidak pulang, dan kalau tahun ini juga tidak pulang, rasanya rasa rindu kepada keluarga di kampung halaman.
Juga menjadi tidak terbayarkan.
Seperti itu. Nah, alasan dari para pemudik jika tadi juga saya sempat mewawancarai adalah mereka sudah membawa surat rapid antigen.
Dan itu menyatakan bahwa mereka negatif dari COVID-19.
Meskipun dalam perjalanan sebetulnya juga tidak menutup kemungkinan bahwa mereka akan terpapar.
Yang terpenting mereka sudah membawa surat tersebut ke kampung halaman sehingga nantinya bisa mereka merasa lega.
Karena sudah dinyatakan bebas COVID-19 berdasarkan surat tersebut.
Baik, terima kasih atas informasi.
Tentu kita mengharapkan agar pandemi COVID-19 ini atau kasus
Angka penyebaran COVID-19 tidak meningkat ya dengan adanya orang-orang yang memaksakan ingin mudik dalam Lebaran tahun ini.
Sekali lagi terima kasih atas informasinya Aditya Aksani.
Selamat kembali bertugas.